Ribuan ayam petelur milik salah satu peternak rakyat di daerah Lamongan, Jawa Timur ini.
Setiap harinya menghasilkan 145 kg telur.
Setiap sore, telur-telur akan dikumpulkan untuk diambil tengkulak satu minggu sekali.
Tengkulak akan mendapatkan harga kandang yang fluktuatif di setiap harinya.
Bergantung harga acuan dari harga telur di Blitar.
Para peternak ini memiliki satu grup percakapan untuk saling mencocokkan harga.
Rata-rata harga jual dari kandangnya berkisar Rp26.000 hingga Rp27.800 per kilogram.
Hardi, salah satu peternak ayam petelur di Lamongan mengatakan,
Saat ini harga pakan ayam tidak naik, namun harga induk petelur cukup tinggi.
Jika dulu harga indukan umur 13 minggu di harga Rp60.000, kini menjadi Rp93.000.
Selain itu, faktor lainnya adalah karena tingginya permintaan di pasar.
Analisa saya bahwa harga telur ini naik disebabkan karena saat pandemi kemarin.
Itu kan banyak peternak yang bangkrut karena harga telur turun drastis hingga 14.000.
Padahal HPP-nya itu 21.000.
Maka peternak rakyat atau peternak yang populasinya kurang dari 5.000 peternak kecil.
Itu banyak yang bangkrut, Mbak.
Produksi bertelurnya berkurang.
Setelah pandemi permintaan meningkat.
Tidak tahu ini.
Yang menentukan harga ini.
Kenapa kok bisa dinaikkan itu?
Menurut Hardi, kenaikan harga telur ini membawa keuntungan bagi peternak.
Namun ia berharap jangan sampai kenaikan harga telur juga membebani masyarakat.
Ia juga menilai kenaikan harga telur tidak semata-mata disebabkan oleh para peternak.
Namun bisa juga dari tengkulaknya.
Kalau apa namanya harga pakan nggak naik, terus dinaikkan.
Jujur saja saya sebagai peternak ini juga mendapatkan untung yang lebih gitu.
Karena HPP-nya 21, ketika harga telur itu 23 aja.
Kita sudah untung, Mbak. Kita sudah untung.
Walaupun tidak banyak.
Kalau sampai di pasar itu lebih dari 23.
Itu ya memang itu dari pedagang tengkulaknya yang menaikkan, bukan peternaknya.
Berdasarkan sistem informasi ketersediaan dan perkembangan harga bahan pokok.
Harga rata-rata komoditas telur ayam ras di Jatim sekitar Rp29.340 per kilogram.
Tertinggi terjadi di Gresik dengan Rp30.666 per kilogram.
Dan terendah di Tulungagung Rp27.333 per kilogram. Ardia Putri, Miki Peresia, Lamongan, Jawa Timur.